Seperti yang Desi katakan, longsor di tol ini dapat terjadi lagi karena beberapa zona di tol ini memang rawan longsor.
Ada beberapa titik yang harus Anda waspadai ketika melewati jalur ini, terutama saat sedang hujan.
Mari kita perhatikan satu persatu.
Kawasan yang rawan longsor di sepanjang tol ini kita bagi menjadi dua zonasi.
Daerah yang rawan ada di kilometer 82 hingga 118 dan dibagi menjadi zona menengah dan zona tinggi yang ditandai dengan warna kuning dan warna merah.
Yang pertama, zona menengah yang ditandai dengan warna kuning ini.
Mudah-mudahan Anda bisa cermati 94 sampai 97, 100 hingga 109, 111 sampai 112.
Zona menengah ini dapat terjadi gerakan tanah.
Jika curah hujan di atas normal, terutama daerah yang berbatasan dengan sungai atau jika lereng mengalami gangguan.
Kilometer 118 yang kemarin terjadi longsor juga termasuk zona merah.
Selanjutnya ada zona tinggi.
Zona tinggi diwarnai dengan warna merah seperti ini ya.
Di 97 sampai 100 dan 109 sampai 109.
Di zona tinggi juga akan terjadi saat curah hujan di atas normal longsorannya.
Bahkan gerakan tanah lama.
Bisa terjadi kembali.
Selanjutnya kita lihat topografi Cipularang.
Longsor bisa terjadi karena area ini terbentuk dari perbukitan dengan ketinggian lebih dari 600 meter di atas permukaan laut.
Selain itu, daerah ini tersusun oleh batuan gunung api tua yang rawan sekali longsor.
Berhati-hati Desi, jika melintas di kawasan Tol Cipularang ini jika hujan mengguyur.
Lebih baik agak berhati hati atau menepi sebentar untuk memastikan kondisinya aman.